Menelusuri potensi desa dan ikut menikmati penganan tradisional khas Solo menjadi agenda wisata kali ini.
Dari Desa Ponggok yang kreatif hingga Desa Kedung Gudel yang makmur karena penganan legendarisnya.
Simak serunya penjelajahan koresponden Yesi Pasha berikut ini.
Wajah desa yang sempat tertinggal kini telah banyak berubah.
Dianugerahi air yang melimpah dan dikelola secara bijaksana.
Mensejahterakan warganya.
Kita eksplor umbul-umbul yang ada di sini.
Kita mulai dari Umbul Ponggok.
Umbul berarti mata air.
Terletak di Desa Ponggok, Kelurahan Polanharjo, Klaten.
Berkat kreativitas para putra desa, wajah pemandian tua itu kini berubah menjadi destinasi wisata menarik di Klaten.
Saat musim liburan, wisata Umbul yang dikelola badan usaha milik
Desa ini membludak hingga 6.000 pengunjung perharinya.
Mata air alami yang populer karena kejernihan dan keragaman ikannya kian diminati karena adanya aktivitas foto dalam air dengan properti dan konsep yang tidak biasa.
Dengan berimprovisasi, euforia Piala Dunia bisa juga dirasakan di dalam air.
Dengan trik yang jitu, tendangan bebas ala Ronaldo.
Bisa dibidik dengan sudut pengambilan gambar yang pas di dasar air.
Semarak pesta bola 4 tahunan terus berlanjut dengan aksi nonton bareng di dalam air.
Bikin foto bagus.
Di dalam air tak ada lagi yang membatasi.
Makin unik idenya, semakin imajinatif pose yang dihasilkan.
Jangan lupa atur nafas, jangan panik, dan tetap senyum ya.
Dari keramaian Umbul Ponggok, saya ajak Anda menyepi ke Umbul Kapilaler, masih di Desa Ponggok.
Umbul ini bersebelahan dengan Sigedang, mata air yang dijadikan sumber salah satu air mineral kemasan.
Meski tak terlalu besar, umbul yang dirindangi pohon beringin ini memiliki daya tarik sendiri.
Air segar nan jernih dan akar yang menjuntai indah menambah eksotik Umbul Kapilaler.
Rasanya tak ingin beranjak dari umpul yang konon dijadikan tempat pemandian putri itu.
Dan jangan lupa abadikan setiap momen keseruan di Umbul Kapilaler.
Tirta lanjut menelusuri wisata kreatif di Sukoharjo, terletak tepat di Desa Kedunggudel, Kelurahan Kenep.
Ya, tak hanya merasakan keramahan warganya.
Desa ini terkenal karena kegigihannya melestarikan panganan tradisional.
Dari pawon atau dapur inilah Ngatiem menghasilkan ratusan keping karak untuk menghidupi keluarganya.
Dengan cara tradisional, Ngatiem memproduksi karak hingga 20 kg perharinya.
Kerupuk berbahan nasi ini terkenal karena rasa gurih, renyah, dan aroma khasnya yang syarat akan wangi kayu bakar.

Ngatiem, Pawon Murni juga rutin menghasilkan penganan tradisional, jenang.
Buat penganan yang berasal dari campuran tepung beras.
Ini. Sebagai generasi ketiga, ia menghasilkan jenang dodol yang legit dengan cita rasa khas.
Karena khasnya itu daunnya itu, daun pisangnya itu kan ya membuat tambah lezat. Khasnya di situ.
Dibakar dulu, jadi bukan daun segar, bukan. Daunnya dibakar dulu sehingga kan bisa.
Mengeluarkan minyak kayak minyak gitu. Ada lebih 15 pengrajin di Desa Kedunggude.
Bertahan melestarikan jenang legendaris ini. Meski diolah secara tradisional dan dikemas.
Sederhana tak mengurangi peminatnya untuk berburu panganan manis ini.
Selain jenang dodol, wajik,
Roti jadul berselai nanas juga dibuat di sini. Dengan menonjolkan rasa asli nanas, roti.
Tempo dulu ini siap dipasarkan ke pasar tradisional. Makan di pawon seperti ini memang punya kenikmatan.
Sendiri, apalagi ditemani aroma jenang yang masih terus dibuat ya Bu ya. Makin nikmat ditemani.
Dengan jenang dodol, wajik, dan juga roti jadul yang usianya sudah lebih dari setengah abad. Pasti lebih
Nikmat rasanya. Senangnya bisa bernostalgia dengan beragam makanan khas Kedung Gudel. Cerita
Desa yang kaya rasa ini mengakhiri manisnya penjelajahan saya kali ini. Yesi Pasha, Jawa Tengah.
Dari Jawa Tengah saya ajak Anda ke Jepang. Satu kompetisi unik kembali diselenggarakan di Jepang.
Kompetisi tingkat dunia ini mempertemukan para kontestan yang siap menunjukkan kemampuan mereka.
Untuk membalik meja kayu dan melemparkan ikan plastik di atasnya sejauh mungkin. Seperti apa?
Berikut informasinya untuk Anda. Bukan Jepang namanya jika tidak ada kompetisi yang tidak biasa.
Baru-baru ini, sebuah pusat perbelanjaan di Prefektur Iwata menyelenggarakan turnamen dunia.
Chabudai Gaisi ke-12. Dilansir dari Kyodo News, turnamen diselenggarakan pada 16 Juni lalu.
Mempertemukan 33 peserta yang bertanding untuk membalik meja kayu. Perlombaan ini terbuka bagi
Siapa saja, dari yang muda hingga tua. Tujuannya hanya satu, membalik meja kayu kecil sekeras
Mungkin untuk melemparkan benda-benda di atasnya sejauh mungkin.
Terdengar cukup mudah, namun faktanya pemenang ditentukan dari siapa yang melemparkan.
Replika ikan plastik paling jauh. Tahun ini, seorang anggota tim basket Iwata Big Bulls berhasil.
Memenangkan turnamen dengan melemparkan ikan plastik sejauh 8,29 meter. Kompetisi unik ini
Terinspirasi dari frasa Jepang, Chabudai Gaeshi, yang berarti membalikan meja teh saat marah atau
Frustasi. Oleh sebab itu, para peserta pun juga meneriakan kalimat yang seolah menunjukkan kemarahan.
Atau frustasi. Hal ini sekaligus menambah semangat mereka saat
Membalik meja. Tapi jangan ditiru di rumah saat marah ya. Demo. Sugar pen.